Tim ekspedisi yang terdiri dari 6 orang yang berasal dari berbagai wilayah di Indonesia.
Berhasil mencapai Mahameru, puncak Gunung Semeru pada 28 Oktober 2000.
Tim yang dipimpin oleh Ali Ataya Yonian ini memulai pendakian pada 26 Oktober 2017 siang dari Ranupane.
Dua kali bermalam, yakni di Ranukumbolo dan Kalimati, tim ekspedisi ini sempat disambut hujan.
Namun semangat untuk mengibarkan merah putih dan mengucap Sumpah Pemuda terus berkorban.
Tujuannya untuk memperingati Sumpah Pemuda di 28 puncak gunung se-Indonesia.
Sekaligus untuk memecahkan rekor MURI, yaitu pembacaan teks Sumpah Pemuda berbarengan di 28 puncak gunung se-Indonesia.
Kesannya bangga ya, ternyata pendaki-pendaki Gunung Semeru ini khususnya masih antusias.
Masih sangat peduli dengan Sumpah Pemuda dalam bentuk ikut upacaranya sampai selesai.
Pendakian dalam rangka peringatan Hari Sumpah Pemuda ini.
Juga untuk memecahkan rekor muri pembacaan teks Sumpah Pemuda serentak di 28 puncak gunung se-Indonesia.
Termasuk 7 puncak tertingginya.
Sampai di Mahameru, sejumlah pendaki juga turut bergabung dalam acara peringatan ini.
Lebih mendekatkan diri kepada alam sih sebenarnya gitu.
Terus juga kita supaya lebih berbaur dengan kawan-kawan juga dari beberapa teman-teman di Indonesia.
Khususnya saya pribadi, kemudian mungkin banyak juga yang mau ikut merayakan event Sumpah Pemuda.
Bukan hanya event Sumpah Pemuda, karena hari-hari nasional juga bagi para pegiat alam sering merayakannya di gunung gitu loh khususnya.
Tepat pukul 5 lebih 35 menit waktu Indonesia Barat atau waktu setempat.
6 ekspeditor telah berhasil meraih puncak Mahameru atau puncak tertinggi Gunung Semeru.
Semeru dengan ketinggian 3.676 meter di atas permukaan air laut.
Para ekspeditor ini berangkat dari pos Kalimati tepat pukul 2 waktu dini hari.
Dan menghabiskan waktu 3,5 jam untuk menggapai puncak Mahameru.
Dan seperti Anda saksikan di belakang saya pemirsa,
Para ekspeditor ini telah bergabung bersama para pendaki lainnya untuk membacakan teks peringatan Sumpah Pemuda.
Kami, putra dan putri Indonesia.
Mengaku bertumpah darah yang satu.
Tanah air Indonesia.
Kami putra dan putri Indonesia.
Mengaku berbangsa yang satu.
Kami, putra dan putri Indonesia.

Ini memang berasal dari berbagai wilayah.
Kemudian ada juga anggota lainnya Roni Robin.
Kemudian ada Alif Rizky Naudi, ada Aulia Ibnu, dan juga ada dua orang pendaki cilik asal Indonesia.
Telah berhasil menggapai 7 puncak tertinggi di Indonesia.
Ya, ini ada Khansa Syahla dan juga Matthew Tandio Putra.
Pendakian kali ini sendiri memang didedikasikan untuk memperingati Hari Sumpah Pemuda yang kali ini.
Tepat pada usia 89 tahun.
Gunung Semeru ini sendiri merupakan satu dari 28 puncak tertinggi di Indonesia.
Yang juga memperingati Hari Sumpah Pemuda dalam rangka memecahkan rekor muri.
Untuk peringatan atau pembacaan teks Sumpah Pemuda tepat di atas puncak gunung.
Dewi Jihan, Gunung Semeru, Jawa Timur.